Jika pada awal berdiri 37 tahun lalu pengolahan dilakukan secara manual.
Masih relevankah khususnya bagi anak-anak zaman milenial yang sekarang mereka sangat.